Pak Surya, Bu Sarah.
Aku masih belum tenang ya.
Ma, aku jalan dulu ya.
Kok tumben kamu berangkatnya siang-siang?
Iya ma, tadi aku.
Balesin beberapa email yang penting, Ma.
Mampir dulu ya ke rumah Pak Al.
Mau ngambil berkas yang udah ditandatangani sama Al.
Karena Pak Al lagi sibuk buat.
Konferensi pers di kantor polisi, Ma.
Oh gitu, Ren.
Ya udah kalau gitu.
Itu undangan buat Pak Al udah kamu kasihkan?
Waduh, karena sibuk ngejar.
Saya jadi lupa soal pertemuan saya sama Jennifer.
Kamu bengong aja sih, Mama tanya kamu.
Itu acara persiapan buat pertunangan kamu itu udah kamu selesaikan belum?
Gimana persiapannya? Lancar kan?
Aku lagi buru-buru soalnya.
Wong acaranya itu udah sebentar lagi, Randy.
Kamu jangan urusan kerjaan terus dong.
Semua ini kayak kerasa mimpi ya.
Saya beneran tunangan sama Jennifer.
Saya harus bicara langsung sama Jennifer soal ini.
Sebelum semuanya terlanjur.
Yaudah, aku jalan dulu ya, Ma.
Iya, tapi ingat.
Kamu kerjain ya.
Udah cantik meni-meni.
Tinggal pakai gincu deh.
Habis itu langsung live menyapa netizen di luar sana.
Ada yang gabung.

apaan sih dateng dateng udah main game
Apaan sih dateng-dateng udah main.

Suka-suka aku lah, orang ini sosial media aku kok.
Pasti situ kepo kan sosial media aku apa aja yang aku posting.
Dasar tuh posting.
Saking kegandrungannya main sosmed.
Sampai kemarin like foto lama gue segala.
Bener, Ger, itu mah soal lain kali.
Bisa jadi, Ger.
Situ yang nge-like foto Kiki duluan.
Lagi nih, kayak gak ada kerjaan aja gue ngeliat foto lo.
Emang suka ya orang kadang kalau nggak mau ngakuin kebenaran tuh kayak begini nih, terlalu gengsi.
Pegang. Nih, nih, nih, nih, nih, tuh lihat, tuh lihat.
Siapa yang nge-like foto duluan?
Karena Kiki di situ kan lagi cantik-cantiknya tuh kalau di sosial media.
Ini pasti lo berdua nih biang keroknya kan?
gue kabur nih ger
Mau ke mana? Ini mau kejar mereka. Ini, Oh, iya.
Ini mah bener-bener ya.
Trio nggak karu-karuan itu kalau udah diketahui kenyataannya mesti langsung kabur, mesti langsung kabur.
Udah gak usah cemberut ya.
Kalau orang cemberut itu cantik atau jelek?
Jelek, Pak, nggak cantik.
Nah, sekarang mama lagi cemberut. Berarti mama jelek dong.
Rena mau gak bantuin papa?
Aku bantu ya. Aku mau.

Anak papa udah bisa bikin puisi.
Kok pintar sekali sih, yang ngajarin siapa?
Miss Olipa yang udah ajarin aku.
Cucu oma pinter banget ya, udah bisa bikin puisi.
Yaudah ayo sekarang kamu baca puisinya buat mama.
Papa iringin ya, pakai musik.
Begitu baik dan cantik mamaku.
Aku juga sayang balon biru, Oma, dan Encus.
Aku mau semua happy bersamaku.
Ada-ada aja ya nih kalian ya.
Lain kali jangan nggak usah pakai backsound ya, Mas.
Kalau nggak pakai backsound kamu nggak bakalan ketawa, tetap cemberut.
Saya sengaja memang fales-falesin.
Kalau enggak kamu kan bakal diem terus.
Suara saya bagus sebenarnya.
Mau dengar? Enggak, Mas, terima kasih. Makasih.
Sayang puisinya mama suka banget loh.
Mama juga senang banget setiap hari sama Rena.
Aduh, cucu oma pinter banget sih bikin puisinya.
Eh, Oma bangga banget loh, Oma udah bisa bikin puisi.
Oh iya, ada yang belum masuk puisi.
Aku juga sayang sama Om Baikku.
Aku juga sayang sama.
Aduh, gemoy, gemoy. Udah bagus-bagus puisinya tadi.
Pakai ditambahin segala.
Rena itu masih kecil dan polos.
Dia mengatakan semua apa adanya.
Mungkin Rena juga merasakan ikatan dengan Mas Nino.
Meski dia nggak tahu kalau Mas Nino itu adalah ayah kandungnya.
Yaudah kalau gitu kita pulang aja yuk.
Oke, saatnya jemput calon istri.
Kakak mau jemput Kakak Michi.
Enggak mau.
Nanti kakak pacaran mesra-mesraan, aku ngapain jadi nyamuk?
Habis nyamuk dibawa-bawa.
ya udah kakak jalan dulu deh kalo gak mau ikut
Jadi nanti kan aku mau masak-masak.
Terus aku beli bahannya tuh banyak.
Aku kayaknya gak mungkin deh.
Selesain masakannya sendirian.
Jadi kalau nanti Kak Michi mau diajak ke sini.
Buat bantuin aku masak.
Bentar ya.
Kamu kan pintar masak.
Gak mungkin dong kamu gak bisa padu paduin bumbu bumbunya.
Ih, apaan sih, Li?
Orang gak kangen, biasa aja.
Kalau begitu, kakak juga kebetulan mau ngajak kakak Michi ke sini.
Kita makan siang bareng nanti ya.
Jalan dulu, jangan lupa dikunci.
Kalau kamu nggak kunci, berarti kamu lupa.
Kakak jalan dulu.
Mana lu berdua?
Ger, sakit, Ger.
Apaan sih lo, Ger?
Keterlaluan banget tau gak lo?
Jelas-jelas dia yang suka Kiki.
Emangnya dia kira Kiki mau apa sama dia?
Eh, kucing garong.
Udah ngeliat mukanya kan?
Gak usah GR deh.
Kiki nggak mungkin naksir orang yang tampangnya pas-pasan kayak gini. Minggir.
Tampang dia berlebihan aja.
Kenapa sih ngeliatin?
Aku tuh bingung ya.
Semakin hari tuh kamu semakin cantik.
Aku tuh gak salah pilih kamu sebagai calon istri aku.
Mulai kan gombalnya?
Eh, aku serius gak gombal.
Yaudah, ayo berangkat ah.
Kamu mau nemenin aku makan siang?
Yaudah, ayo berangkat.
Oh iya enggak, aku lupa pengen kasih tau kamu.
Tadi aku lihat konversi pers Elsa di TV.
Ya, aku juga udah liat beritanya, sayang.
Jujur, aku tuh sebenarnya senang sih.
Karena bisa dibilang sementara waktu masalah Elsa ini udah selesai.
Dan kamu tahu banget kan dari dulu aku curiga sama Elsa.
Dan ternyata bener dia pelaku.
nyerah udah ketahuan aku
Dan satu lagi.
Keluarga Al sama Andin udah ngedapetin kebenaran.
Kita ke rumahnya Al.
Aku pengen banget ketemu sama Tante Rosa.
Kalau begitu nggak apa-apa deh habis makan siang.
Kalau begitu aku antar kamu ke sana, kita juga bareng-bareng.
Karena kebetulan aku juga mau ngomong sama Al.
Kamu tau gak sih tadi sebelum berangkat ke sini?
Dia bilang dia beli bahan makanan agak banyak.
Terus dia ngajakin kamu untuk masak bareng.
Aku mau banget ya ketemu sama Catherine.
Kayaknya hubungan kamu sama adik aku itu semakin hari bisa semakin dekat.
Uya, bukain. Lah, kok
Enggak di.
Ih, bisa-bisanya pagar ditinggal kayak gini doang gak digembok.
Terus orangnya minggat.
Kiki jadi makin semangat kuliah kalau kayak gini caranya.
Biar Kiki cepet lulus, habis itu Kiki sepadan sama Mas Randy.
Alhamdulillah baik, Mas.
Mas Randy, apa kabarnya?
Mas Randy tahu kan kalau ibu.
Mas Al sama Mbak Andin lagi nggak ada di rumah karena ada konfres.

Berarti Mas Randy ke sini.
Nyamperin Kiki ya, Mas.
nyamperin gigi ya mas
Enggak, saya ke sini buat ngambil berkas ini dari ruangan Pak Al.
Hai, selalu nggak.
Kita harus ngomong serius ya soal pertunangan itu.
Nggak.
inget pesan mama
Akan selalu ada di sini untuk kamu.
Udah, udah dong sayang.
Ibu Elsa harus segera ke sel.
Waktu kunjungan Bapak dan Ibu sudah habis.
Kamu adalah perempuan penipu.
Kamu sudah memanipulasi perasaan aku.
Kamu bikin aku jatuh cinta.
Padahal kamu yang sudah merusak seluruh hidup aku.
Kamu udah keterlaluan, Elsa.
Aku gak akan pernah bisa lagi sama kamu, Elsa.
Gak akan pernah bisa.
Terus gimana, Pak?
Hidup anak kita selanjutnya.
Mama tuh bener-bener khawatir sama Nino.
Ya, kita serahkan semuanya keputusan sama Nino, Ma.
Kita nggak bisa terlalu jauh ikut campur.
Pa, Mama nyesel sekali.
Karena dulu ikut andil waktu Nino pisah sama Andin.
Ya, harusnya mama gak melakukan itu dulu.
Mama gak mau kalau sampai melakukan kesalahan.
Kesalahan yang sama, Pak.
Ya, Elsa itu bukan perempuan baik-baik gitu aja.
Kita butuh waktu untuk pikirkan semua itu secara jernih.
Apa itu benar, Nok?
Apa itu benar, Noh?
Aku nggak tahu, Pak, tapi.
Perasaan aku mengatakan kalau.
Itu adalah cucu papa dan juga mama.
Ini dompetnya jatuh.
Kok kamu ada di sini, sayang?
Aduh, gemes banget liat kamu.
Ini siapa, Ma?
Ini anaknya Andin sama Aldebaran.
Lihat tuh hidungnya Badu.
Warnanya merah lucu.
Karena ucapan Nino.
Papa.
Banget, Ma.
Pada saat Papa pertama ketemu dengan Rena.
Itu papa merasa kayak ada ikatan batin yang kuat sama Rena, Ma.
Pak, kalau itu benar.
Berarti dosa mama makin besar.
Karena dulu mama meyakini Andin itu.
Hamil karena hasil perselingkuhan dia.
Ya Allah.
Kalau memang hal itu benar.
Kita memang harus membayar semua kesalahan kita ke Rena, Ma.
Papa akan bantu Nino untuk memperjuangkan.
Untuk mencari tahu kebenaran itu, Ma.
Kalau memang Rena itu betul-betul cucu kita.
Kita nggak bisa tinggal diam seperti ini, Pak.
Reina harus tahu.
Kalau kita berdua oma dan opa kandungnya Rena.
Dia harus tahu ini.
Ya harus, Rena harus tahu.
Siapa itu, Pak?
pak ini dia left
Pak Surya.

Kami ingin ketemu sama Nino.
Tolong izinkan kami ketemu sama Nino.
Untuk apa lagi ketemu sama Nino?
Hidup Nino itu udah hancur.
Kalau Elsa itu.
Saya benar-benar kecewa, Bu Sarah.
Hidup Nino udah hancur.
Berantakan karena Elsa.
Elsa itu udah menyakiti Nino.
Dia bahkan masuk ke dalam kehidupan Nino.
Dengan kebohongannya dari awal.
jadi apa terjadi
Dan dia.
Bahagia, Bu.
Dia bukan pembunuh, dia tidak sengaja melakukan itu.
Apa sekarang Ibu Chandra tidak peduli sedikit pun dengan calon cucu ibu sendiri?
Bu Sarah, Elsa sekarang sudah mendapatkan apa yang sudah dia lakukan selama ini.
Memang sudah seharusnya kan dia mendapatkan ini semua.
Bahkan seharusnya dulu dia mendapatkan ini semua.
Bukan malah Andin yang harus mendekam di penjara, Bu Sarah.
Tolong ya, Bu Sarah.
Untuk sekarang jangan ganggu Nino dulu.
Jangan ganggu Nino dulu.
Setelah apa yang Elsa lakukan ke dia, dia benar-benar udah hancur sekarang.
Pak Bos mau gantiin baju Rena dulu.
Aku ikut seneng ya.
Akhirnya semua kebenarannya udah terungkap.
Tante pasti sekarang udah lega banget ya. Ya.
Terima kasih banyak ya Angga, Michi, yang selama ini udah membantu keluarga aku.
Terima kasih banyak ya.
Udah selalu bantuin keluarga kami.
Oke, silakan duduk.
Ayo duduk. Mari.
Saya bukan mau ganggu Nino.
Karena Nino itu sampai saat ini masih menantu saya.
Suami dari Elsa.
Ini suasananya lagi nggak tepat.
Kita pulang aja ya.
Memang kalau di atas kertas.
Masih suami istri.
Kalau dari ikatan cinta mereka udah nggak ada.
Ibu Sarah pikirkan sendiri.
Apa yang sudah Elsa lakukan?
Apa pantas seorang istri melakukan itu?
Saya sangat menyesal.
Karena pernah merestui Elsa untuk jadi istrinya Nino.
Jadi sebaiknya sekarang Ibu Sarah sama Pak Surya pulang.
Enggak, Pak, enggak.
Saya mohon sekali sama
Tolong kasih waktu buat saya ketemu Nino.
Cuma sebentar, Bu.
Ada yang ingin saya sampaikan sama dia.
Pada teriak teriak.
Kalian butuh bantuan.
Ngomong aja ke gue.
Insya Allah kalau gue bisa bantu pasti gue bantu.
Makasih banyak ya.
Kalau butuh bantuan juga ngomong aja, Tante.
By the way, Angga.
Sekali lagi terima kasih ya. Kamu sudah banyak sekali membantu Al dan juga keluarga kita.
Kalau begitu saya sama Michi langsung pamit duluan ya.
Tante, aku mau pulang ya.
Uya, buka gerbangnya.
Baik, Pak Bos.
Saya langsung berangkat kantor ya.
Masih ada kerjaan soalnya.
No, aku pikir kamu gak kerja, kenapa ada meeting?
Iya, masih ada urusan sedikit di kantor.
Ya udah, hati-hati ya. Hati-hati.
Ya.
Maafkan anak mama nih.
Mama jangan begitu, Mama.
Mama gak pantas lakuin ini semua, Ma.
Ma, nggak gini caranya.
Mama akan ngelakuin apa aja buat Elsa.
Dan aku udah lihat sendiri, Ma.
Mama bahkan nyerahin diri untuk dipenjara ma buat Elsa.
Tapi mas, sekali aja aku minta tolong.
Tolong mama berada di posisi aku.
Berubah cara pandang mama.
Mama tolong berpikir.
Dari sisi aku.
Dari sisi keluarga aku, Ma.
Kalau nggak bisa.
Coba mama berpikir dari sisi Andin.
Atau mungkin Bu Rosa.

Kita semua ini korban, Ma.
Korban dari seluruh perbuatannya Elsa.

Apa menurut mama?
Kita juga nggak pantas untuk dapatkan keadilan, Ma.
4 tahun lalu.
Andin juga lagi hamil.
Dan ada kemungkinan.
Soal masa depan pernikahan aku dengan Elsa.
Biar aku yang akan mutusin.
Tanpa ada pengaruh dari orang lain.
Tanpa mengurangi rasa hormat saya sedikit pun.
Ibu dan bapak pulang.
Situasi ini memang rumit.
Dan kami butuh waktu untuk menyendiri.
Terlebih lagi Nino.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Rasanya masih seperti mimpi.
Akhirnya kasus pembunuhan Roy sampai di titik ini.
Tinggal menunggu sidang Elsa.
Bertahun-tahun persoalan ini menjadi beban pikiranku.
Sekarang aku bisa merasa lega.

Selanjutnya ini berupa
Pak, maaf Pak, bisa di stop Pak. Itu anak saya kesakitan Pak di sana. Dia udah kesakitan sekali, mohon di stop dulu Pak.
Pada teman-teman wartawan, saya rasa konferensi pers hari ini cukup.
Cepat, dibawa ke klinik.
Di satu sisi, aku merasa lega dengan tertangkapnya Elsa.
Tapi di sisi lain.
Bagi Pak Surya dan Bu Sarah.
Ini pasti terasa berat dan sangat menyakitkan.